Politisi PDI Perjuangan Dewi Tanjung melaporkan penyidik senior KPK Novel Baswedan ke Polda Metro Jaya atas dugaan penyebaran berita bohong.
Dewi menyebut Novel Baswedan telah merekayasa kasus penyiraman air keras yang menimpa dirinya.
Kasus penyiraman air keras terhadap penyidik KPK Novel Baswedan terus bergulir.
Kini di saat kasusnya belum selesai, Novel Baswedan justru dilaporkan ke polisi.
Dikutip dari detik.com, politisi PDI Perjuangan Dewi Tanjung menyatakan Novel telah merekayasa kasus penyiraman air keras yang menimpa dirinya.
Dewi mengatakan ada keganjilan dalam luka penyiraman air keras yang dialami Novel.
Di antaranya kulit yang tidak rusak hingga video kepala Novel diperban namun justru matanya yang terluka. Ada beberapa hal yang janggal dari semua kejadian yang dialami, dari rekaman CCTV dia, dari bentuk lukanya, dari
Kepala yang diperban tapi tiba-tiba mata yang buta gitu kan.
Nah, apalagi kan sebagai saya sebagai masyarakat, saya berhak tahu gitu loh ya.
Banyak. Pertama dia bilang penyiraman air keras, ya kan? Tapi kulitnya mulus dan bagus, ya kan?
Sedangkan kelopak mata ini sensitif.
Kita kalau perempuan kalau tahu extension bulu mata, itu rontok bulu mata itu dan lama tumbuhnya.
Itu hal kecil.
Kita kesiram air panas aja, itu pun akan cacat.
Apalagi air keras. Terlalu banyak hal yang.
Menanggapi pelaporan ini, juru bicara KPK Febri Diansyah menyayangkan tindakan yang dilakukan politisi PDI Perjuangan tersebut.
Febri menegaskan bahwa kasus penyiraman air keras terhadap Novel merupakan kejadian tanpa rekayasa.
Febri pun berharap Polri menanggapi laporan itu secara profesional.
Novel yang sudah jadi korban, jelas-jelas menjadi korban.
Dari pemeriksaan dokter pertama kali di Mitra Keluarga pada saat itu, kemudian dibawa ke JEC dan kemudian dibawa ke Singapura.
Itu sangat jelas bahwa ia adalah korban dari penyiraman air keras.
Bahkan kalau kita dengar konferensi pers dari tim gabungan yang dibentuk oleh Polri.
Itu jelas disebut di sana penyiraman dan karakter air keras yang terkena ke Novel tersebut.
Nah, sekarang bagaimana mungkin Novel yang dituduh melakukan rekayasa tersebut?
Ia adalah korban, jangan sampai korban menjadi korban berulang kali karena berbagai isu.
Isu hoax begitu, isu kebohongan, dan lain-lain.
Penyidik KPK Novel Baswedan disiram air keras oleh dua orang tak dikenal pada 11 April 2017 silam.
Hingga kini kasusnya masih belum terungkap.